Suasana Jalan Sumargo, Kecamatan Lamongan, Jawa Timur, Selasa siang berubah mencekam.
Saat bentrokan terjadi antara ratusan anggota perguruan silat dengan kelompok tak dikenal.
Tawuran, tawuran Lamongan.
Lamongan berduka, lur, Lamongan berduka.
Kedua kubu yang bertikai saling serang dan lempar batu.
Bahkan saling kejar membuat warga setempat ketakutan.
Menurut salah satu anggota perguruan silat,
Ratusan anggota mereka baru saja menghadiri acara pengesahan anggota baru.
Namun tiba-tiba diserang kelompok tak dikenal.
Bentrokan akhirnya berhasil dibubarkan polisi.
Polisi juga mengawal ratusan anggota perguruan silat ini untuk kembali ke daerah asalnya.
Bantuan pucuk merapat, bantuan pucuk.
Meski sudah dikawal polisi, konvoi anggota perguruan silat ini nyatanya masih diserang.
Hingga kericuan kembali pecah di sejumlah tempat.
Di antaranya Kecamatan Sukodadi, Kecamatan Kembangbahu, dan Kecamatan Mantup.
Petugas kepolisian terpaksa memberikan tembakan ke udara berulang kali.
Guna membubarkan kedua massa.
Orang tadi.

Mungkin ada yang kena lempar batu atau gimana, nanti kita lakukan pengecekan.
Untuk saat ini kami.
Hingga Selasa petang, kelompok massa perguruan silat yang menuju Babat Bojonegoro dan Tuban.
Masih terlibat saling lempar batu dengan kelompok lain.
Aksi perguruan silat dengan kelompok tak dikenal ini mengakibatkan sejumlah kaca kendaraan pecah.
Arus lalu lintas pun sempat macet total.
Bantuan pucuk merapat, bantuan pucuk pucuk.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.